Anda masih menyaksikan layar pemilu terpercaya Pemilu 2024.
Badan Pengawas Pemilu Ponorogo, Jawa Timur menangkap penyebar uang dari salah satu calon legislatif.
Yang hendak diberikan kepada warga menjelang pemilu 17 April.
Selain itu, Bawaslu juga mengamankan uang senilai lebih dari 66 juta rupiah dalam pecahan 20 dan 10 ribu rupiah.
Termasuk daftar penerima uang dan alat peraga surat suara.
Petugas dari Badan Pengawas Pemilihan Umum atau Bawaslu Ponorogo, Jawa Timur, Selasa dini hari menangkap 15 orang.
Yang diduga menyebarkan uang untuk pemilihan legislatif.
Mereka menyebarkan uang berupa uang pecahan 20.000 dan Rp10.000 dengan total senilai lebih dari 66 juta rupiah.
Saat disita di salah satu rumah warga di Desa Sendang, Kecamatan Jambon, Ponorogo,
Uang pecahan 20.000 dan Rp10.000 ini sudah tertata rapi dalam bentuk paket dan hendak diberikan ke 1.500 warga.
Paket itu terdiri dari 3 lembar pecahan Rp20.000 dan 1 lembar pecahan Rp10.000.
Dari hasil pemeriksaan sementara, petugas penegakan hukum terpadu atau Gakumdu Ponorogo
Uang pecahan tersebut diberikan keluarga untuk memenangkan salah satu calon anggota DPR RI, DPR Provinsi, dan DPRD Ponorogo. Seluruh pihak yang terkait dengan ini ya, kita ketahui selain semuanya yang berhubungan dengan alat.
Rinciannya 20.000 untuk suara anggota DPR RI, 20.000 untuk suara anggota DPR Provinsi Jawa Timur,
Dan Rp30.000 untuk anggota DPRD Ponorogo Dapil 5.
Tak hanya uang puluhan juta rupiah, petugas juga menyita daftar calon penerima uang.
Serta alat peraga surat suara salah satu caleg.
Langsung OTT, kita datang di lokasi terus melakukan integrasi terkait para pihak yang ada di situ.
Kebetulan di situ kumpul.
Orang untuk mendistribusikan uang yang sudah siap untuk disampaikan kepada calon pemilih.
Total berapa Pak uangnya Pak? Dan untuk berapa pemilih calon?
Total uang 60 juta sekian, 66 juta.
Rupiah. Dari pecahan Untuk kisaran dibagikan kepada pemilih 1.500 lebih.
Ini cara yang nggak benar ini kan ya, merusak tatanan masyarakat desa.
Yang itu kemudian pilihannya juga beda.
Ada yang milih A, ada yang milih B.
Jadi mohon kepada caleg-caleg, kepada partai politik.
Yang tugas mereka itu melakukan pendidikan politik bagi masyarakat untuk.
Awal kerusakan itu ya dari money politik ini.
Jika terbukti bersalah, pelaku akan dijerat pasal 523 ayat 2 Undang-Undang Pemilu.
Karena dengan sengaja.
Pada masa tenang menjanjikan imbalan uang atau materi kepada pemilih secara langsung.
Ataupun tidak langsung.
Ancaman hukuman mencapai 4 tahun penjara atau denda 48 juta rupiah.
Catur Priambodo, Ponorogo, Jawa Timur.
Badan Pengawas Pemilihan Umum Surabaya menempelkan stiker anti politik uang di rumah warga.
Terobosan dari patroli pengawasan Bawaslu Republik Indonesia ini dilakukan hingga Selasa.
Pukul 23 lebih 59 menit waktu Indonesia Barat.
Untuk menekan angka politik uang di Surabaya.
Sejak Selasa pagi, para petugas Badan Pengawas Pemilihan Umum Bawaslu Surabaya.
Menempelkan stiker anti politik uang di rumah-rumah warga di kawasan Rungkut Lor.
Kelurahan Kalirungkut, Kecamatan Rungkut, Surabaya.
Hal ini merupakan terobosan Bawaslu Surabaya sesuai dengan instruksi Bawaslu RI.
Untuk melakukan patroli pengawasan pada masa tenang.
Sosialisasi dari pintu ke pintu dianggap jitu oleh Bawaslu Surabaya sebagai upaya pencegahan.
Sebelum terjadi penindakan, agar warga mengetahui efek jera menerima imbalan.
Dalam praktiknya, politik uang masif terjadi di kampung padat penduduk.
Bukan di perumahan, apartemen, ataupun tempat hiburan.
Bukan tanpa dasar kami melakukan satu observasi dan satu riset yang sederhana.
Karena satu bulan kemarin bahwa ternyata politik uang itu rentan terjadi di rumah-rumah warga.
Tidak terjadi di kafe-kafe atau di tempat hiburan, tapi di rumah-rumah warga.
Mengapa lalu gerakan ini menjadi penting?
Karena memang angka money politik di kota Surabaya juga sudah tergolong cukup tinggi.
Ketika lalu mengkomparasikan data ini dari Pilkada 2018.
Beberapa warga yang didatangi mengaku kaget dan ini merupakan pertama kali.
Rumah mereka ditempeli stiker anti politik uang.
Baguslah, menyadarkan semua ya bahwa untuk pemilu itu nggak perlu ada politik uang.
Kita kan udah pinter semua ya, udah tahu lah.
Dengan usia saya yang segini udah tahulah kita mau milih mana gitu.
Saya mulai dulu mengerti kalau kebanyakan ya.
Apa itu kalau untuk ada pemilihan seperti ini saling sogok menyogok gitu. Tapi
Kita itu tidak mau.
Soalnya kita ngerti gitu loh yang mana yang bagus, yang mana yang tidak gitu loh, Mbak.
Stiker ditempel serentak di Surabaya hingga Selasa pukul 23.59 waktu Indonesia Barat.
Dengan harapan menekan angka bahkan menghilangkan politik uang.
Kanza Tamarindora, Aga Dipa, Surabaya.
Lady Margaret Thatcher pernah bilang begitu dan sebenarnya masih jadi perjuangan.
Untuk membuatnya relevan atau tetap relevan di tengah pelaksanaan demokrasi di sebuah negara.
Dan di saat-saat krusial seperti ini, jelang penentuan tanggal 17 April 2019 mulai pukul 8 pagi.
Yang membuat saya jadi menarik kembali garis ke belakang.
Seperti apa taji para perempuan dalam pesta elektoral Indonesia?
Perubahan seperti apa yang berhasil dihadirkan?
Dan narasi politik serta apa efeknya dalam kontestasi saat ini.
untuk mereview bagaimana partisipasi indonesia akan menangani pemerintah indonesia
Para perempuan menorehkan jejaknya dalam pemilu serentak.
Kita akan bahas bersama dengan tiga narasumber saya malam ini.
Ada Ibu Wahida Suaib, penasehat kepemiluan Kemitraan.
Dan juga sekaligus merupakan mantan anggota Bawaslu Republik Indonesia.
Kemudian ada Bu Kusnul Maria, analis politik Universitas Indonesia.
Yang juga sekaligus merupakan mantan Komisioner KPU Republik Indonesia.
Serta Ibu atau Mbak Mariana Aminuddin selaku yang termuda di sini sebagai Komisioner Komnas Perempuan.
Selamat malam, assalamualaikum ibu-ibu, mbak-mbak sekalian.
Saya manggilnya Ibu, Mbak.
Kayaknya Mbak itu lebih.
Mbak aja ya biar sama semuanya ya.
Tapi kalau dia.
Adik. Adik, adik.
Ya, Mbak Kusnul, Mbak Mariana dan juga Mbak Ida ya.
Ini kalau misalnya ngelihat secara kita tarik kembali nih.
terhitung sepuluh bulan dari persiapan sampai dengan pelaksanaan pemilu dua ribu sembilan belas
Catatan dari masing-masing mbak sekalian terhadap partisipasi.
Angka partisipasi dari perempuan.
Tidak hanya sebagai caleg.
Tapi juga sebagai pelaksana.
Atau penjaga marwah demokrasi seperti apa.
Mungkin mau dari yang lebih muda dulu, Mbak Maria.
Paling muda dulu lah.
Kita ini menghargai yang milenial.
Di muda. Si perempuan memang semakin meningkat.
Tapi yang paling penting sebetulnya justru pemilihnya.
Kalau saya lihat justru militansinya.
Antusiasme perempuan yang tadinya nggak pernah bicara politik.
Sekarang sudah sangat berani bicara politik.
Lebih frontal, lebih ini.
Sejak ada sosial media.
Sejak ada media juga menyuarakan tentang pemilu segala macam.
Jadi dua hal yang saling berinteraksi sebenarnya.
Antara yang mencalonkan diri maupun yang memilih.
Jadi ini fenomena baru selama 2014 hingga sekarang.
Dan saya melihat sekarang lebih kencang lagi.
Kalau soal memuaskan.
Kalau dilihat angkanya saja memang membesar.
Tapi substansinya kan kita juga harus diskusikan itu.
Ya, oke, bicara tentang partisipasi perempuan dalam politik dan pemilu.
Setidaknya kan kita melihat bahwa ada empat ranah ya.
Pertama sebagai anggota partai politik.
Anggota partai politik yang kemudian sebagai calon anggota legislatif.
Yang ketiga sebagai penyelenggara pemilu ada KPU dan Bawaslu.
Dan terakhir sebagai tim seleksi penyelenggara pemilu.
Nah, ini kan bentuk partisipasi perempuan ya.
Nah, kalau kita melihat secara ada kuantitatif.
Ada kualitatif. Secara kuantitatif.
Apa namanya, perolehan suara perempuan yang kemudian mendapatkan kursi di DPR.
Itu menurun sedikit dibanding pemilu 2000.
dua ribu sembilan kan tujuh belas delapan puluh enam
sementara pada dua ribu empat belas ini tujuh belas tiga puluh dua
Itu di tingkat pusat yang saat ini.
Tapi kemudian di tingkat kabupaten kota itu meningkat.
Nah, kemudian dari sisi jumlah anggota legislatif saat ini untuk pemilu 2019.
Ada 7.968 caleg yang bertarung pada pemilu kali ini.
Laki-lakinya 4.774 caleg dan perempuannya 3.
Tinggal kemudian PR kita adalah bagaimana kemudian perempuan-perempuan ini percaya diri untuk berkontestasi.
Kualitas.
Kemudian yang kedua, membawa visi politik transformatif.
Karena kan perempuan hadir dalam politik ini kan untuk membawa perubahan.
Yang dulu koruptif menjadi tidak koruptif.
Yang dulu manipulatif tidak menjadi manipulatif.
Nah, ini harus dibuktikan.
Dan yang ketiga kemudian bagaimana dukungan pemilih perempuan terhadap caleg perempuan.
Kita di sini mengatakan pemilu perempuan terhadap caleg perempuan.
Tapi kan harapannya laki-laki, pemilih laki-laki dan pemilih perempuan mendukung caleg perempuan.
Oke, itu akan bisa terbukti nanti tanggal 17 April.
oke nanti akan kita
Kalau Bu Kusnul gimana?
Tapi kita tahan dulu ya Bu ya.
Kita akan sajikan di segmen berikut ini.
Tetaplah bersama kami di layar Pemilu Terpercaya Pemilu 2000.
Akan segera kembali.
kalau tadi mbak mariana dan jokowi
Mbak Mariana dan juga Mbak Ida sudah memberikan insight-nya terkait dengan partisipasi dan juga peran wanita dalam politik.
Pesta politik 2019 ini secara makro.
Kalau Mbak Kusnul gimana?
Kita mulai mungkin pada saat perubahan politik dari otoriter ke demokrasi 98. Ya.
Waktu itu perempuan terlibat langsung juga gerakan-gerakan perempuan untuk perubahan atau untuk mengganti rezim.
Kita tadi disebutkan ada.
kemudian kita bentuk perubahan
Kemudian kita bentuk Koalisi Perempuan Indonesia untuk Keadilan dan Demokrasi.
Nah, perubahan itu dimanfaatkan luar biasa oleh aktivis-aktivis perempuan untuk mengubah juga the politic of presence.
Jadi tidak hanya cuma the politic of ideas, tuntutan terhadap kepentingan-kepentingan perempuan.
Persen perempuan. Ya.
Kalau sebetulnya gerakan-gerakan aktivis perempuan itu kita harus celebrating gitu ya.
Jadi kita harus support.
Jadi apa yang sudah kita perjuangkan.
Jadi misalnya sekarang berapa tadi anggota DPR-nya?
Jadi the politic of presence, keberadaan perempuan di dalam proses-proses pengambilan keputusan di legislatif itu sudah luar biasa.
Sudah terlihat dan meningkat ya.
Tapi kalau di KPU sekarang berapa anggota KPU perempuannya?
Kalau KPU itu sendiri, saya istilahkan kalau KPU itu ada kan pasang surut ya.
Pasang, surut, dan surut.
Pada saat kita dulu, saya dulu.
Kalau dibandingkan pada saat Mbak Kusnul dan juga Mbak Ida menjabat seperti apa?
Kita dua orang waktu itu.
Kita apa namanya bisa meletakkan fondasi di dalam konteks walaupun dulu belum ada yang namanya undang-undang secara apa namanya.
Jadi kita mencoba di dalam konteks mengimplementasikan undang-undang itu untuk meningkatkan yang disebut apa namanya yang perempuan kemudian kita afirmasi.
Jadi tindakan afirmatif yang kita lakukan.
Tapi kalau kita lihat secara global, turun sebetulnya.
Tahun 2004 kita nomor 81 di ranking dunia.
Ya, kalau Anda buka di data IPU, Interparliamentary Union.
Jadi Apa faktor yang membuat
Karena di negara-negara lain sekarang sudah lebih tinggi jumlah anggota parlemen perempuannya dibandingkan Indonesia.
Nominal yang ada di negara lain itu juga jadi pengaruh seperti apa, Mbak Kusnul?
Ya, sebetulnya kebijakannya.
Kita kan mengharapkan kebijakan.
Ya, kita masih punya banyak isu-isu tentang ya.
Angka kematian ibu melahirkan saja di Indonesia ini lebih buruk dibandingkan di Vietnam dan di Malaysia.
Kebijakan yang saat ini yang notabene diwakilkan oleh anggota-anggota legislatif yang juga notabene jumlahnya lebih banyak laki-laki sudah cukup terpayungi?
Menurut saya kita masih tetap berjuang terus.
Perjuangan kan nggak akan pernah selesai sampai kita terpisah dari badan dan jiwa kita dalam konteks ini.
Jadi ini generasi-generasi muda ya.
Kalau dulu saya ikut turun gitu ya.
Koalisi perempuan kita turun ke jalan untuk memperjuangkan itu.
Kemudian menjadi anggota KPU.
Kemudian teman-teman menjadi anggota DPR.
Mbak Wahidah jadi anggota Bawaslu.
Semuanya waktu itu kita terlibat.
Tidak hanya kita turun ke jalan, tapi kita juga kemudian terlibat di dalam proses pengambilan keputusan menjadi anggota di lembaga lembaga politik di dalam konteks itu.
Kalau Mbak Ida gimana?
Ada praktek politik yang sangat bagus saya lihat pada awal awal pasca reformasi ya.
Kalau istilah kami itu reformasi zaman-zaman pasca setelah Masehi.
Istilah kita kalau sebelum reformasi berarti sebelum reformasi ya.
Ada ini, ada praktik politik yang sangat bagus antar perempuan waktu itu, di mana perempuan lintas partai, perempuan profesional, perempuan LSM, NGO bersinergi.
Ketemu pada satu visi.
Bahwa untuk mengubah keadaan Indonesia.
Harus banyak perempuan di pengambil kebijakan.
Dan untuk membuat banyak perempuan di pengambil kebijakan harus diubah dulu regulasinya.
Harus menciptakan regulasi untuk mengafirmasi itu.
Legislatif gitu ya.
Nah, waktu itu luar biasa perjuangannya.
Kita menjadi fraksi balkon ya, Bu.
Ya waktu itu untuk memperjuangkan itu.
Ingat banget ya.
Kita memantau dari layar kaca saat itu ya Mbak Mariana ya.
Bagaimana kemudian di saat para partai-partai sedang menyampaikan pandangan akhir.
Bagaimana kemudian ya saya sendiri teriak gitu.
Waktu itu kebetulan dari PDIP ya, Bu Megawati kan jadi presiden.
Aduh, PDIP mana presiden, mana ketua Anda yang perempuan itu, yang presiden itu?
Kurang firm ya.
Pasal 65 ayat 1 Undang-Undang 12 tahun.
2003 itu satu ya.
Dan yang kedua.
Saya nggak bisa membayangkan pemilu saat ini kalau nggak ada perjuangan perempuan.
Karena perjuangan agar reformasi pemilu, agar pemilihan presiden yang semula dari MPR kemudian dipilih menjadi pemilihan langsung.
Itu tidak terlepas dari perjuangan perempuan.
Saya ingat banget waktu itu sidang umum MPR.
Pak Amin Rais memimpin sidang.
Kemudian kami para perempuan yang memang sudah berjuang di keterwakilan perempuan itu kemudian lagi-lagi di fraksi balkon kita.
Berjuang.
Waktu itu sedang sidang umum MPR, kita kemudian membentangkan spanduk pas pembahasan pasal 7 apa pasal 6 ya tentang presiden di Undang-Undang.
Dan itu respon dari anggota dewan yang lain gimana?
Amandemen Undang-Undang 45 waktu itu, kita membentangkan spanduk bahwa perempuan butuh konstitusi baru.
Oke, dan responnya?
Menuntut pemilihan presiden langsung.
Waktu itu saya ingat banget Pak Amin Rais kemudian menyampaikan kepada pimpinan MPR waktu itu dan semua anggota, mari kita berdiri.
Perempuan sedang menyampaikan aspirasi di balkon.
Oke, cukup. Kemudian Nah, anggota DPR.
Ada apresiasi ya. Anggota MPR waktu itu berdiri, kemudian membaca ini kami, kemudian Pak Amin ngomong gini.
Ibu-ibu yang di balkon, perjuangan aspirasinya sudah kami baca, kami akan pertimbangkan dan segala macamnya gitu ya.
Tolong silahkan duduk, kami nggak mau duduk.
Ya biar juga advokasi kan bagi salah satunya adalah menarik perhatian gitu ya. Biar juga media.
tetap diperhatikan gitu ya
masih gini saya ingin mengatakan bahwa pemilihan presiden ini saya ingin mengatakan bahwa pemilihan presiden ini saya ingin mengatakan bahwa pemilihan presiden ini
saya ingin mengatakan bahwa pemilihan presiden ini
Mencoblos caleg, tidak lagi mencoblos partai tapi mencoblos orang.
Itu bagian dari perjuangan masyarakat sipil, di mana perempuan proaktif.
dimasih salah satu faktor yang tb manfaat

Sinergi perempuan mengawal itu.
Nah, tapi terlepas dari perjuangannya ya Mbak Ida, Mbak Marian dan juga Mbak Kusnul.
Di sini kita juga tidak bisa menutup mata kalau ada beberapa kesulitan yang masih terjadi di pemilu serentak tahun ini 2019.
Kalau misalnya saya bisa quote ya sedikit terkait dengan kesulitan-kesulitan terutama yang dialami oleh para caleg ini.
Seperti nomor urut tidak strategis, kemudian juga minimnya kegiatan pelatihan bagi caleg perempuan.
Ketidakseimbangan terhadap pelatihan tersebut, kemudian juga posisi tawar yang tidak setara.
Memang masih terlihat seperti ini?
Atau mungkin bisa digambarkan sebenarnya kesulitan-kesulitan seperti apa sih yang dialami oleh tidak hanya caleg, pelaksana.
Tapi juga pemilih perempuan secara keseluruhan, Mbak Mariana.
Kok saya lihat masyarakat itu antusiasnya kepada pilpresnya aja.
Jadi semua tersedot ke pilpres sehingga keinginan untuk menjadi caleg segala macam menjadi berkurang ininya popularitasnya. Nah,
Sehingga saya melihatnya itu sih, tapi sebenarnya perempuan sendiri masih banyak kesempatan untuk menjadi calon legislatif.
Tetapi karena situasi politik sekarang sudah beda lagi, semua ke arah pilpres.
Mungkin sebaiknya perempuan mencalonkan diri.
Jadi presiden.
Tapi tidak sama sekali.
Sudah berapa tahun pemilu kita tidak ada calon presiden dari perempuan gitu.
Terus kemudian juga Saya waktu itu hampir sih.
Tapi mungkin di tahun 2024 ya Mbak Kusnul ya kita tunggu ya. Tua, yang muda-muda. Kalau
Saya mau tambahkan sebetulnya begini.
Saya kebetulan di pemilu ini saya ada mahasiswa S3 saya perempuan yang masuk.
Saya ingin tahu kan.
Jadi selama ini kan kita cuma teriak-teriak.
Bukan cuma, maksudnya kita selalu mendorong perempuan untuk masuk.
Mengikuti gitu ya.
Pemilu dan kemudian ikut berkampanye.
Saya ikuti di beberapa daerah.
Jadi ternyata memang tidak mudah.
Satu, ternyata memang mahal politik dengan model yang kita miliki ini.
Tadi baru saja saya bicara dengan para anggota parlemen dari internasional di DPR gitu.
Salah satu dari anggota MPs dari UK.
Saya selalu dari dulu saya orang yang tidak setuju.
Tapi selalu bicara tentang limit spending.
Nah, rata-rata kenapa perempuan tidak bisa masuk di dalam konteks itu?
Karena kondisi perempuan yang kita sebut feminization of poverty.
Wajah miskin itu wajah perempuan.
Dan rata-rata duitnya halal juga ya.
Kadang-kadang saya bingung ini politisi ini duitnya banyak, uang.
Uang setan dimakan hantu atau uang hantu dimakan setan.
Karena ternyata memang mahal.
Ya, termasuk juga tadi pilpres.
Saya masih ingat waktu itu Pak Bagir Manan.
Salah satu argumennya ya Bu Husnul katanya.
Pemilu secara langsung presiden.
Karena menganggap tidak akan mungkin ada capres.
Yang bisa melakukan suap kepada pemilih yang
satu ratus lima puluh lima juta dan sekarang satu ratus sembilan puluh dua juta pemilih
Nah, ini jadi persoalan yang asumsi kita dulu tidak akan begitu ternyata ada.
Tapi kita luruskan lagi ya, Mbak Gusnul, Saya tambahkan dulu.
Jadi kompetisinya tidak hanya dengan partai lain.
Tapi juga kompetisi di dalam partai itu.
Sangat keras, sangat kejam.
Nah, ini yang perempuan biasanya kurang apa ya, kurang mampu atau tidak mau.
Bukan kurang mampu, tidak mau melakukan kompetisi yang kejam seperti itu.
Tapi kalau misalnya bicara mengenai jalannya kontestasi 2019 ini, Mbak Kusnul, Mbak Ida, dan juga Mbak Mariana gitu, maksudnya.
Untuk keterkaitan atau juga keterlibatan perempuan sendiri justru malah lebih digadang-gadang sebagai narasi kampanye gitu.
Kalau misalnya ngelihat jargon-jargon, kemudian juga slogan, terus kemudian janji-janji gitu.
Juga dialamatkan kepada ibu-ibu ini menjadi sebuah wajah kita ini semakin atau perempuan ini semakin dilihat.
Atau justru cuma jadi kayak semacam pion gitu dalam narasi narasi kampanye?
Ya, narator perempuan itu kan menarik buat pemilih yang sekarang semakin militan.
Banyak dilakukan oleh perempuan gitu.
Jadi biasanya narator perempuan itu dalam kampanye adalah mewakili kelompok-kelompok yang memang banyak sekali suaranya dan juga banyak yang vokal gitu.
Kalau tanpa itu kurang ada.
Jadi memang untuk menarik perhatian saja, menarik suara, atau memang ingin digunakan?
Kenyataannya kan suara perempuan sangat sangat penting buat pemilihan gitu kan.
Separuh dari pemilih itu adalah perempuan. Iya, seorang.
Nah, supaya makanya kemudian yang tadi bicara tentang narasi gitu ya.
Mereka gunakan. Cuma substansinya apa di dalam narasi itu?
Kenapa harus memperjuangkan perempuan?
Bisa berlaku nggak buat kita-kita kaum perempuan gitu kalau misalnya nanti presiden terpilih sudah akan bekerja gitu, rezim berikutnya juga akan sudah mulai berjalan gitu.
Janji-janji tersebut akan kemudian dilakukan nggak diberlakukan kepada Ya, menurut
Saya sih politik emak-emak nggak boleh tidur setelah selesai pemilu kayak gitu kan.
Karena perjuangannya itu terus menerus di dalam konteks ini. Jadi.
Diingatkan, eh janji mana ini tahun pertama, tahun kedua, tahun ketiga, dan seterusnya.
Gimana Mbak Ida? Tantangannya seperti apa ini?
Tantangannya sebenarnya sangat banyak ya untuk perempuan. Yang pertama.
Apa namanya? Pertama memang regulasi ya.
Regulasi kan sebenarnya sudah ada dasar, sudah ada.
Aturan tentang afirmasi itu kan, tapi kemudian banyak faktor yang mempengaruhi gitu ya.
Pertama, penerimaan masyarakat terhadap calon perempuan juga masih gimana ya?
Kemudian pertarungan di internal partai sendiri ya.
Saya ingin mengatakan bahwa perjuangan perempuan itu jangan pernah berharap kita diberi porsi.
Porsi itu harus diciptakan dan direbut.
Oke, jadi kita tidak bisa menunggu.
Saya kasih contoh ya, saya kasih contoh misalnya gini.
Tentang keterwakilan.
Perempuan di penyelenggara pemilu ya, penyelenggara pemilu.
Dulu waktu periode kami 3 perempuan.
Kemudian turun menjadi satu.
Baik KPU maupun Bawaslu pada periode berikutnya.
Kemudian satu lagi perempuan, hanya satu perempuan di periode yang sekarang ini.
Nah, kemudian waktu itu baru-baru ini terjadi.
Pemilihan Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu.
Di sana kan perwakilan untuk Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu kan ada usulan dari DPR.
Ada dari pemerintah.
Nggak satu pun nama perempuan yang muncul.
Itu ada
Pada pemilu yang lalu gitu.
Banyak faktor gitu, banyak banyak faktor sih di situ.
Bisa karena memang kepentingan DPR ketemunya dengan sosok yang kebetulan laki-laki gitu ya.
Nah, waktu itu kami sangat gelisah.
Akhirnya kemudian ini yang saya katakan ada praktik politik yang sangat bagus dari perempuan.
Selalu ada sinergi untuk memperjuangkan sesuatu.
Kegelisahan bersama kemudian kita pertemukan, wah ini harus kita advokasi.
Kalau kita nggak advokasi lagi, bisa-bisa nggak ada perempuan lagi di DKPP.
Akhirnya waktu itu kami mencoba teman-teman Maju Perempuan Indonesia.
Kokus Perempuan Politik Indonesia.
Kokus Perempuan Parlemen Indonesia kemudian.
Meminta waktu untuk ketemu Bu Menteri.
Konteksnya ada dua.
Memperjuangkan pasal pasal, penguatan pasal pasal dalam undang undang pemilu yang saat itu sedang disusun.
Dan yang kedua, memperjuangkan agar Bu Menteri.
Turut ambil bagian di sini.
Dan hasilnya gimana?
Kami meminta bahwa mohon Bu Menteri mengirim surat kepada Bapak Presiden.
Bahwa untuk DKPP harus kita ingin ada keterwakilan perempuan.
Kemudian waktu itu kita kemudian mengajukan satu nama yang memang menurut kami itu punya role model untuk penyelenggara pemilu.
Tapi itu diperjuangkan oleh sesama perempuan berarti, Mbak Ida.
Ibu Ida Budhiati waktu itu kita mengusulkan.
Akhirnya kemudian Bu Menteri memperjuangkan.
Kami juga memperjuangkan ke KSP segala gitu.
KSP, kepala staf presiden, kantor staf presiden.
Tapi diperjuangkan oleh sesama perempuan gitu.
iya diperjuangkan oleh jaringan perempuan
Dengan kolega yang lain gitu yang notabene.
Perempuan lintas partai, perempuan profesional, perempuan ormas gitu.
Waktu itu menyatu kemudian memperjuangkan itu. Waktu itu ya. Dan
Dan bagusnya Bu Menteri responsif.
Menghubungi Kemendagri juga.
Menyampaikan ke Menteri Dalam Negeri, kemudian ke Presiden.
Perjuangan last minute nih menjelang.
Karena kami dengar kan sudah sampai di presiden nama-nama ini.
Perjuangan last minute perempuan membuahkan hasil.
Terpilih Bu Ida Budiati.
Sekarang menurut saya.
Oke, tapi saya potong dulu ya Mbak Maria.
Tapi kalau misalnya tadi berkaca dari pernyataannya Mbak Ida.
Kalau misalnya yang saling memperjuangkan ini adalah perempuan.
Tapi bagaimana dengan kolega lain yang gender lain ini?
Mungkin kalau dari kacamata Mbak Mariana bisa.
Memberikan insight gitu penyebabnya apa.
Apakah memang karena budaya patriarki?
Atau starting point kita kaum perempuan di kancah perpolitikan ini.
Mulainya lebih terlambat dibanding laki-laki.
Atau seperti apa?
Karena perempuan itu sangat idealis ketika dia mencanangkan.
Apa namanya, prinsip prinsipnya seperti yang tadi Mbak Husnul katakan itu.
Sesuatu yang tidak terbayangkan oleh banyak orang.
Yang seharusnya diajari oleh pendidikan politik yang lebih modern gitu ya.
Gerakan perempuan itu sangat modern.
Karena dia selalu mengamati situasi politik internasional dan juga negaranya sendiri.
Tapi persoalannya sekarang perempuan ini hanya suaranya saja yang diambil.
Tapi pendidikan politiknya itu bahwa mereka punya hak.
Mereka harus punya perspektif gender supaya mereka tidak mengalami kekerasan.
tidak diadopsi oleh orang lain
Tidak diadopsi oleh para pemimpin patriarki baik partai maupun semua yang terpilih pada saat dulu dan sekarang dan. Itu berarti catatan ya,
Entah, makanya besok itu juga harus ditanya para pemimpin politik ini gitu.
Karena perempuan tidak bisa hanya dimanfaatkan saja.
Nah, janji-janji dari para calon-calon gitu yang berkontestasi dalam Pilpres 2019 dan juga pemilu 2019 secara keseluruhan ini.
Apakah sudah bisa menjembatani aspirasi kita perempuan?
Tapi tahan dulu Mbak Kusnul, kita akan lanjutkan di segmen berikut.
Tetaplah bersama kami di layar Pemilu Terpercaya Pemilu 2019.
Kami akan segera kembali. 157.000.
Ya, kita kembali lagi di layar Pemilu Terpercaya Pemilu 2019.
Ini kalau misalnya mau kita breakdown lagi ya terkait dengan pelaksanaan pemilu 2019.
Dan juga bagaimana partisipasi dari caleg perempuan khususnya nih.
Kita juga tidak bisa menutup mata, Mbak Kusnul, Mbak Mariana dan juga Mbak Ida, ini kalau ada pelanggaran-pelanggaran yang juga dilaksanakan atau dilakukan oleh caleg-caleg perempuan berkaitan dengan
Kalau yang kita breakdown lagi dari kasusnya itu berkaitan sama narkoba, kemudian juga pelanggaran administrasi, kemudian juga money politics.
Ini adalah seperti apa kalau dari kacamatanya mbak-mbak sekalian gitu ngelihatnya?
Kalau bicara pelanggaran, janganlah perempuan saja. Karena yang laki-laki lebih banyak lagi pelanggarannya.
Tidak cuma narkoba, tidak cuma yang apa tadi, narkoba, money politik, cuma biasanya skalanya. Kalau yang laki-laki skalanya besar.
Kalau perempuan kecil. Jadi jangan sampai kemudian kita bicara seperti itu karena pelanggaran itu dilakukan oleh laki-laki.
Cuma perlindungannya gitu.
Nah, kalau kita melihat misalnya ya, karena tadi saya katakan perempuan yang maju menjadi anggota.
DPR misalnya, mereka sebetulnya nggak punya banyak duit seperti yang bapak-bapak.
Sehingga kesempatan untuk melakukan money politics itu tidak seperti bapak-bapak di dalam konteks itu kalau kita bicara.
Tapi kalau caleg kemudian dia narkoba dan sebagainya, itu sebetulnya nggak cuma perempuan, laki-laki juga banyak yang melakukan itu.
Cuma nggak ketangkep aja. Ini kan persoalannya kemampuan di dalam ini.
Jadi pelanggaran pelanggaran dalam arti yang apa?
Menurut saya bukan pada level yang kayak gitu. Apakah kemudian nanti vote buying ya di dalam pemilu ini kan, apakah dia akan melakukan yang vote buying.
Ya, jadi tidak melakukan ini. Terus kemudian mensiasati vote buying kan dari mulai vote buying ini bisa dengan KPU-nya, bisa dengan penyelenggaranya ya dalam konteks ini.
Untuk caleg-caleg perempuan itu apakah partai. Dan tidak menutup kemungkinan gitu caleg-caleg perempuan menjadi korban gitu dari masa dari.
Dia bisa suaranya justru dikorbankan, misalnya karena dia nomor 3, rata-rata kan nomor 3.
Mendapatkan nomor urut yang.
Dia sudah turun habis di lapangan.

Dia mencoba untuk menjemput suara satu persatu dia jemput.
Nanti yang nomor satu bisa di tikungan terus mengambil dari yang itu.
Itu terjadi di hampir semua partai, banyak sekali kasus-kasus yang saya lihat seperti itu ya.
Nah, partai-partai sendiri bagaimana gitu menjembatani kebutuhan terus kemudian juga. yang tadi
Sampaikan oleh Mbak Mariana, partai-partainya sibuk untuk kampanye pilpresnya. Jadi sebetulnya pileg ini itu tertutupi dengan.
Dengan adanya pilpres.
Ini partai-partai sepertinya tidak terlalu banyak kampanye dibandingkan pemilu-pemilu.
Walaupun janji-janjinya juga ditujukan kepada perempuan ya, kepada emak-emak di daerah-daerah. Gimana Mbak Ida ngelihatnya?
Missing linknya di mana sih?
Saya melihatnya gini ya, kalau bicara pelanggaran berdasarkan pengalaman pemilu 2014, justru perempuan yang banyak dilanggar.
Di tahap pungut hitung saja.
Banyak kasus-kasus di mana suara perempuan dijadikan komoditas politik.
Untuk pemenangan caleg-caleg tertentu di satu partai.
Misalnya jika perempuan itu, jika gini, prioritas caleg di partai kan biasanya punya prioritas caleg ya.
Kalau kebetulan prioritas caleg di partai itu bukan perempuan, sering kali kemudian suara perempuan itu dijadikan komoditas transaksional untuk kemudian ditambahkan ke suara caleg tersebut gitu.
Harusnya sudah bisa kita tangani dari pendidikan politik.
Di sini banyak sekali perempuan yang kemudian mengadukan kasus itu pada pemilu yang lalu gitu.
Tanggapannya?
Jadi gini, bicara pelanggaran saya rasa laki-laki dan perempuan punya potensi melanggar.
Tapi pengalaman yang ada lebih banyak perempuan yang terlanggar.
Sekalipun nggak menutup kemungkinan ada juga perempuan yang melanggar ketentuan pemilu.
Dari pengawasnya sendiri berarti, dari pengawas dan juga KPU sebagai pelaksana gitu.
Yang punya anggota juga perempuan gitu, menanggapi hal-hal seperti ini gimana?
Mbak Ida dan juga Mbak Kusnul terutama sebagai mantan anggota dan juga mantan komisioner.
Persoalannya kalau kita sekarang ini kan melihat bagaimana apa yang terjadi.
Pada waktu saya dulu ada 50-50.
Ya, jadi mereka tanda tangan.
Jadi 50 50, jadi separuh waktu kemudian PAW.
Kita di KPU tidak ada PAW karena tanda tangan 50-50.
Nggak ada, kita nggak menerima.
Jadi dulu kita sangat strict dengan yang seperti itu.
Sehingga perjanjian-perjanjian transaksi yang dilakukan bahwa nanti kalau perempuan menang.
Maka dia akan diganti setelah 2,5 tahun menjabat di DPR.
Dan kita menolak itu.
Nggak ada di dalam undang-undang, nggak ada itu kayak gitu.
Jadi jangan dibawa argumen itu ke KPU.
Tapi kalau kemudian partai politik internal melakukan perubahan PAW dan sebagainya.
Ya itu sudah urusan internal partai.
Kasus konflik internal partai tidak boleh dibawa ke.
Nah, kalau dalam pemilu 2019 seperti apa Mbak Kusnul gitu setelah?
Ini kita lihat ya, kalau menurut saya sekarang transaksionalnya adalah.
Masih belum ketahuan secara jelas.
Tapi yang terjadi adalah karena perempuan ini sangat aktif itu tadi.
Dia kampanye, saya takut nanti suara-suara dia itu akan disalahgunakan.
Jadi transaksi kemudian dipindahkan, ini kejahatan-kejahatan pemilu yang memang harus diberantas.
Gitu ya. Karena itu suara rakyat kan sebetulnya.
Watchdog pemilu apakah cukup efisien gitu, cukup efektif dalam menangani ketakutan-ketakutan?
Saya sih simple ngelihatnya ibu-ibu ini meniru bapak-bapaknya.
Dengan sangat cepat karena perempuan harus beradaptasi.
Kalau lingkungannya lingkungan yang buruk, yang kejam, tadi yang dikatakan oleh Mbak Husnul.
Maka perempuan itu cenderung akan menyesuaikan diri, beradaptasi supaya dia survive.
Kadang-kadang dia terjebak di dalam budaya itu, budaya bapak-bapak.
Nah, makanya kita harus mengerti. Sekarang juga.
Sekarang seperti itu, Mbak Mariana?
Itu pasti terjadi. Perempuan pasti ada yang melanggar juga.
Tapi itu karena dalam situasi politik yang
Habit yang sudah biasa terjadi.
Iya, dan itu bentuk survival juga sebetulnya.
Karena dia perempuan, dia langsung disorot banyak oleh banyak orang ketimbang bapak-bapaknya.
Nah, itu yang kita harus lihat bahwa budaya politik ini harus dirubah.
Kalau perempuan sebenarnya punya ide, budaya politiknya adalah ethics of care.
Atau sesuatu di mana kita harus peduli kepada masyarakat.
Kita sebagai ibu ketika kita menjadi pemimpin politik.
bukan sebagai bapak yang hanya mengatur
Politik bisa survive dengan seperti itu? Yang hanya mengatur saja.
Kalau misalnya Kami sih gini, Dalam rumah tangga, harus masuk ke dalamnya kayak.
harus masuk ke dalamnya gitu ya
Saya belum selesai.
Dari budaya politik di dalam rumah tangga aja.
Itu perempuan kan yang paling punya kepedulian.
Itu bisa diadopsi di dalam sebuah sistem negara.
Nggak pernah dikasih kesempatan aja.
Menurut saya itu.
Kesempatan itu harus direbut kata Mbak Wahida.
Jangan pernah mengharap diberi kesempatan.
Persoalannya jumlah yang sedikit kadang-kadang memang membuat perempuan suaranya kurang keras.
Untuk bisa merebut kekuasaan itu.
Tadi lah ini jadi persoalan yang maka.
30%. Atau kalau bersuara keras, dibilangnya nih perempuan apa sih?
Perempuan nggak benar.
Saya keras bukan keras dalam konteks itu. Cerewet.
Jadi kita persisten.
Di dalam konteks itu.
Dan kita butuh cukup banyak.
Itu narasi yang berat sekali.
Supaya kita bisa memproses sebetulnya.
Kemudian mengubah budaya itu.
Tercermin apa tidak gitu dari janji-janji kemudian kampanye-kampanye.
Dan pelaksanaan pemilu serentak 2019 secara keseluruhan gitu dari para peserta yang ikut kontestasi?
Mbak Ida deh.
Oke gini, Kak, saya ingin sedikit menjawab dulu ya sebelum itu ya.
Sebenarnya pengalaman pemilu 2014 dari pengalaman pelatihan perempuan-perempuan anggota DPR dan caleg ya.
Banyak perempuan terpilih justru karena komitmennya untuk bermain bersih.
Tidak dengan terjerumus kemudian atau terkontaminasi dengan permainan yang kotor itu.
Tapi persentasenya sampai bermain kotor.
Dalam artian gini, mereka kemudian sadar betul bahwa untuk memenangkan hati publik tidak bisa kemudian jelang kampanye baru kemudian kita tampil.
Bahwa mereka telah bekerja secara reguler di masyarakat.
Istilah kami itu pro bono publik ya.
Dia telah melakukan pro bono publik.
Telah melakukan kerja kerja sosial dengan profesi mereka.
Kemudian sudah lekat dengan masyarakat.
Sehingga kemudian dengan modal itu bisa membuat masyarakat tergerak hati.
Dia punya nilai magnetik sendiri karena ini.
Contoh, di waktu saya melatih perempuan calon anggota DPR di Sulawesi Utara.
Ada perempuan dengan biaya kampanye yang sangat minim, kemudian terpilih.
Dan dia bukan siapa-siapa.
Dia adalah perawat.
Beliau adalah perawat, tapi kemudian beliau dikenal sebagai perawat yang sangat baik.
Kemudian melayani masyarakat dengan hati.
Tidak terlalu menuntut bayaran.
Tapi kemudian dia juga sangat senang berdiskusi dengan kelompok-kelompok perempuan dan masyarakat di sana.
Kemudian masyarakat menuruni.
Kayaknya ibu ini cocok jadi caleg gitu.
Itu di Sulawesi Utara?
Sulawesi Utara.
Itu dengan biaya minim terpilih menjadi anggota DPRD.
Saya agak lupa kabupaten kotanya karena udah beberapa tahun yang lalu.
Tapi itu di Sulawesi Utara.
Nah, kemudian di saat saya tanya gini.
Di saat orang punya tagline kampanye yang wah menciptakan ABCD.
Saya punya tagline kampanye satu aja, Bu.
Aspirasimu adalah perjuangan.
Tapi pertanyaannya itu juga terjadi di kota besar apa tidak?
Dan juga kalau misalnya kita mengerucut ke mengenai pelaksanaan pemilu 2024 ya gitu.
Kalau siapa pun nanti yang terpilih gitu.
Rezim apa pun yang nantinya akan dijalankan ke depannya gitu.
Bagaimana sih skenario-skenario yang terlihat di depan gitu untuk partisipasi perempuan di politik khususnya dalam pelaksanaan demokrasi sampai nanti 2024 berikut?
Saya melihat yang paling penting adalah perspektif pemimpin politiknya yang nanti menang ya.
Karena di dalam debat capres kemarin saya melihat kedua belah pihak ini masih tidak nyambung ketika ditanya soal kekerasan terhadap perempuan di lingkungan kerja.
Jawabannya adalah pemberdayaan ekonomi.
Itu nggak nyambung.
Salah satu jawabannya adalah bagaimana mencegah kekerasan terhadap perempuan.
Salah satunya adalah di lingkungan kerja.
Caranya adalah pengarusutamaan gender.
Dan itu kebijakan yang udah lama sekali.
Zamannya Mbak Husnul, zamannya reformasi terjadi, itu gender mainstreaming itu harus dijalankan oleh pemerintah.
Siapa pun itu, dan jangan sampai pemerintah itu nggak kenal apa itu gender mainstreaming.
Karena melalui itu maka masyarakat, budaya, semua elemen di dalam negara itu akan punya perspektif gender.
Dan perempuan itu akan mengalami mengurangi kekerasan terhadap perempuan karena ada keseimbangan gender itu.
Gender itu. Nah, itu harus dicapai oleh setiap pemimpin di negara ini.
Kalau tidak ya perempuan cuma dimanfaatkan aja menurut saya.
Kesehatan 2024 ya, ada debat.
Topik khususnya soal perempuan.
Kalau masih itu ya masih dimanfaatkan aja perempuan.
Oke, Mbak Ida dan Mbak Kusnul deh, apa terakhir? Ya, kalau
Sebetulnya itu ditambah lagi budget, gender budgeting.
Kalau nggak ada. Ini persoalan dengan Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak kan.
Nggak punya power, nggak punya budget.
Bagaimana dia bisa bekerja?
Karena dia harus tergantung kepada departemen lain. Nah, isunya.
Ya, banyak dari mulai yang specific gender.
Segala hak yang berhubungan dengan hak reproduksi perempuan.
Jadi spesifik itu.
Yang kedua relasi tadi ya, kekerasan terhadap perempuan.
Dalam perceraian, dalam perkawinan, relasi perempuan dan laki-laki.
Secara sosial.
Dan segala macam yang lain yang dianggap netral tapi punya dampak yang berbeda.
Buruh, pekerjaan, lapangan pekerjaan, kesehatan, pendidikan, dan sebagainya.
Jadi ini harus lebih spesifik lagi kalau bicara tentang kepentingan perempuan.
Tidak cukup hanya satu dua isu.
Yang diangkat, tapi dia harus menyeluruh supaya separuh dari warga negara ini juga artikulasi kepentingannya itu ada. Ada.
75%. Oke, itu kita menjadi PR berikutnya.
Mbak Ida, terakhir Mbak Ida.
Oke, memang ini.
Ada kekhawatiran apa namanya terangkatnya isu emak-emak atau isu perempuan itu sebatas retorika politik.
nah ini mungkin yang perlu kita
Kita ini yang
Penting.
Kita cegah bersama ya.
Jadi memang begini ya.
Pemilih juga harus cerdas.
Jika ada entah caleg, entah capres, entah apa kemudian mengkampanyekan peduli perempuan, memperjuangkan perempuan, lihat track recordnya.
Apakah dalam sepanjang sejarah karirnya juga punya sejarah memperjuangkan perempuan?
Apakah kata-kata memperjuangkan perempuan hanya muncul menjelang kampanye atau saat menjelang pemilihan?
Seberapa punya rekam jejak nggak memperjuangkan perempuan dalam konteks apa pun itu.
Nah, itu satu.
Nah, terus yang kedua, Tapi kalau semuanya nggak ada rekam jejak ya mau mendengarkan Mau mendengar.
Nah, terus yang kedua.
Tentang gender mainstreaming memang sangat penting ya.
Karena itu kan sejak zaman Gus Dur ya.
Melalui peraturan pemerintah, peraturan presiden ya.
Keputusan presiden waktu itu.
Sudah berapa tahun itu?
Kemudian aturan keterwakilan perempuan sudah 15 tahun.
Bagaimana pencapaiannya gitu ya.
Nah, tentang gender mainstream ini penting kita cek.
Ini kan kewajiban buat para lembaga negara ya.
Lembaga negara, sudahkah punya blueprint tentang itu?
Nah, ternyata kan pada periode ini saja masih ada kementerian yang belum punya blueprint tentang itu.
Dan baru akan memulai.
Baru akan menyusun gitu kan.
Baru menyusun dan baru akan menyusun.
Ini kan evaluasi luar biasa sejak zaman periode Gus Dur itu.
Belum jadi prioritas berarti oleh pemerintah.
Nah, itu penting.
Ada juga yang mengatakan, kementerian mengatakan begini.
Kami nggak usah tuh membuat blueprint karena toh itu sudah terintegrasi.
Integrasi dalam spirit kami.
Tapi kan harus ada.
Karena itu adalah instruksi presiden atau apa waktu itu ya.
Waktu zaman Gus Dur gitu.
Sama dengan argumen salah satu partai besar juga waktu itu.
Kita nggak usah keterwakilan perempuan karena partai kami punya spirit yang bagus tentang itu.
Nggak usah diatur.
Pun kami bisa gitu. Nah, saya rasa di Indonesia apa pun harus diatur. Jadi ngomongnya spirit ya. Oke, itu.
Itu ya, jangan sampai keluar narasi seperti itu ya.
Dalam kontestasi politik ya.
Mungkin 2024 ini menjadi pekerjaan rumah ya.
Tidak hanya bagi para.
Kelamaan 2022.
Habis ini 17, oke, langsung. Ya setelah selesai ini kita harus bisa.
Must-kan. Oke. Ya.
Dengan jangan cuma jargon politik apa namanya.
Emak, emak berpolitik, tapi apa itu?
Oke, saya lagi berarti pekerjaan rumah yang harus dilaksanakan per tanggal 18 April 2019.
Siapa pun presiden yang terpilih ya.
Tapi sayang sekali ini walaupun karena durasinya sangat sempit, sangat.
Perempuan juga harus mengawal suara caleg-caleg.
Oke, pemilih perempuan harus mengawal caleg-caleg seperti itu ya.
Kita tidak bisa mengawal dialog ini lebih lama lagi ya.
Mbak Ida, Mbak Arin.
Karena durasi sangat sempit.
Tapi terima kasih sekali atas.
ini bukti kita
Nggak berantem kalau.
Durasinya agak panjang harusnya.
pemilih perempuan yang belum terpercaya pemilih dua ribu sembilan belas masih akan kembali
Sesaat lagi, tetaplah bersama kami.
Terima